Tadi sore sekitar pukul 16.38.
Erupsi kembali Gunung Merapi.
Arahnya masih sama.
Yaitu barat daya.
Atau ke arah sungai.
Bebeng. Untuk dampak sendiri di Kabupaten
Magelang belum ada yang melaporkan nggih.
Dan kita masih melakukan pemantauan.
Terhadap teman-teman yang berada di sana.